Rabu pagi Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia resmi mencabut badan hukum dari Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Presiden Joko Widodo pun menegaskan pencabutan badan hukum HTI ini merupakan keputusan yang tepat.
Berdasarkan pertimbangan yang matang serta masukan dari berbagai kalangan termasuk ulama dan masyarakat.
Saya sampaikan yang lalu bahwa pemerintah telah mengkaji lama, telah mengamati lama.
Dan juga masukan dari banyak kalangan, dari para ulama, dari masyarakat.
Ya, keputusannya seperti yang sudah diputuskan pada hari ini.
Yang ini kan hari ini sudah diputuskan ya, kita berbicara satu-satu.